Kamu tim makan masakan Padang dibungkus atau makan di tempat nih?
Karena konon katanya kalau makan nasi padang dibungkus itu porsinya lebih banyak loh daripada makan di tempat.
Masa sih?
Lebih suka yang dibungkus ya, soalnya bumbu-bumbunya lebih ngeresep.
Yang saya dengar informasi, kalau dibungkus itu nasinya di double.
Menurut saya kalau di sana mereka kan ada biaya cuci piring kali ya.
Kalau yang dibungkus kan mereka nggak ada biaya cuci piring. Mungkin.
Lu pernah dengar zaman Belanda itu, jadi yang bungkus itu kan orang-orang kita itu yang dibungkus.
Yang boleh makan sana kan orang Belanda.
Jadi orang bungkus orang Indonesia harus lebih banyak.
Ayam pop, rendang, gulai, siapa yang bisa menolak masakan-masakan menggiurkan ini?
Ketenaran nasi Padang sebagai hidangan favorit sudah menembus batas-batas negara.
Bahkan warga negara asing aja sampai bikin lagu khusus untuk masakan asli masyarakat Sumatera Barat ini.
Banyak orang menjadikannya makanan favorit karena cita rasanya yang mengundang.
Selera dan pilihan lauknya yang beragam.
Saking populernya, kita bisa menemukan nasi Padang di mana saja.
Bahkan pernah ada seloroh, di bulan pun ada nasi Padang.
Selain cita rasa dan juga ragam varian nasi Padang yang menjadi bahasan,
Keunikan nasi Padang juga menjadi bahasan luas di masyarakat.
Salah satu keunikannya adalah porsi nasi di restoran nasi Padang.
Yang lebih banyak apabila kita membungkusnya dibandingkan apabila makan di tempat.
Dan menurut seorang juru masak restoran Minang di Jakarta Pusat,
Dengan dibungkus, rasa nasi Padang jadi lebih enak.
Ia pun membenarkan porsi nasinya memang sengaja ditambah.
Hal yang sama diakui pula oleh pemilik warung nasi Padang kaki.
Lebih suka dibungkus karena lebih enak.
Karena bungkusan itu lebih gurih ya.
Lebih wangi, lebih gurih, dan banyak macam isinya ya.
Ada kuah-kuahnya macam-macam.
Gitu. Oke. Nah, itu kenapa tuh, Bang?
Ya, soalnya kalau dibungkus nggak bisa nambah.
Kalau dimakan sini bisa nambah, Mbak.
Kebanyakan dibungkus, Mbak.
Ternyata porsi nasi yang lebih banyak pada nasi padang take away atau dibungkus bukanlah suatu kebetulan.
Sejarawan Gusti Anan dari Universitas Andalas Padang, Sumatera Barat menyebut,
Ada pendekatan historis yang dimulai pada zaman Belanda. Cara mainnya. Pertama, biasanya kalau
Ketika itu, para kusir pedati dari Padang, Bukit Tinggi, dan kota-kota lain di Sumatera Barat.
Sering membeli nasi bungkus.
Kita membeli nasi dengan pola bungkus, biasanya porsinya itu memang jauh lebih besar daripada normal.
Ada tambahan nasi yang diberikan oleh si penjual dalam nasi tersebut.
Kemudian yang tidak kalah pentingnya lagi, dalam nasi bungkus itu kan semuanya udah masuk.
Kita minta sambal, kita minta dendeng umpamanya, tapi sekaligus dikasih sayur, dikasih cabai.
Dikasih kuah ini, kuah itu, dan lain sebagainya, sehingga memang nasi yang terbungkus tadi.
Udah merupakan kombinasi dari berbagai.
cita rasa.
Dan berawal dari kebiasaan inilah hingga pada akhirnya memberikan porsi nasi lebih banyak.
Untuk hidangan yang dibawa pulang atau dibungkus menjadi kebiasaan orang Minang.
Reza Ramadan, Nabil Haris, Jakarta.